Ya, kami masih menyoroti kinerja pemerintahan Jokowi JK di 3 tahun ini di bidang sosial budaya, khususnya di masalah kesehatan.
Meski di era pemerintahan Jokowi JK sudah ada jaminan kesehatan bagi seluruh rakyat Indonesia, namun masih banyak hal yang perlu dibenahi.
Hingga saat ini pihak pemerintah masih mengkaji permasalahan yang kerap terjadi di sarana pelayanan kesehatan.
Sosialisasi juga masih harus dilakukan kepada masyarakat dan rumah sakit yang menjadi peserta BPJS Kesehatan.
Dan berikut penuturan Menteri Kesehatan Nila F. Moeloek bersama koresponden CNN Indonesia, Daniar Akhri.
Anda punya kartu ini? BPJS Kesehatan. Saya yakin mayoritas jawabannya iya.
Karena setiap perusahaan wajib mendaftarkan anggota ataupun karyawannya untuk memiliki kartu BPJS Kesehatan.
Sedangkan ini KIS atau Kartu Indonesia Sehat.
Nah, dua kartu ini dinilai Jokowi dan juga JK menjadi kartu sakti untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Di mana kesehatan menjadi salah satu indikatornya.
Nah, 3 tahun pemerintahan berjalan ada banyak masalah.
Mulai dari ganjalan administrasi hingga pelayanan kesehatan yang kurang manusiawi.
Sebesar apa evaluasi terhadap kebijakan ini?
Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Nila F. Moeloek, punya jawabannya.

Kita bicara soal puskesmas atau klinik, ini menjadi pintu pertama.
Untuk masyarakat yang memang memiliki BPJS misal atau Kartu Indonesia Sehat. Nah,
Sampai saat ini sudah 3 tahun, mungkin banyak masyarakat yang berpikir BPJS, KIS ini hal yang sama, hal yang berbeda.
Atau justru ini bisa digunakan oleh kapan pun, siapa pun, dan di mana pun?
Ya, jadi BPJS ini badannya.
Badan tentunya untuk jaminan kesehatan dan kemudian kartunya yang disebut Kartu Indonesia Sehat.
Jadi di era Pak Jokowi JK ini kartu ini dinamakan kartu KIS dalam hal ini.
Dulu bisa disebut kartu BPJS, tapi sekarang menjadi kartu KIS.
Sekarang total coverage-nya sudah pesertanya ada.
kalau kita bicara soal rasio ibu satu sampai sepuluh menurut ibu skalanya untuk pencapaian bpjs atau mungkin kis saat ini seperti apa evaluasinya
Ibu 1 sampai 10, menurut Ibu skalanya untuk pencapaian BPJS atau mungkin KIS saat ini seperti apa evaluasinya?
Dari Ibu silakan beri nilai 1 sampai 10. Saya kira.
Kalau boleh saya katakan bisa sampai angka 8 ya di sini bisa.
Karena memang hasil kunjungan ke fasilitas pelayanan tahun lalu itu sampai 192,9 juta.
Jadi berarti memang bermanfaat.
Jadi saya kira coba deh, dulu orang tidak mampu atau hampir miskin barangkali juga kalau mereka sakit, mereka yang berpikir pertama adalah.
Dari mana uang saya untuk ke rumah sakit?
Sekarang mereka nggak usah berpikir, begitu punya kartu Indonesia Sehat KIS, mereka tinggal pergi ke rumah sakit yang kerjasama dengan BPJS.
Tapi pertama mungkin ke puskesmas dulu ya.
Puskesmas, mereka dicek, kalau periksa diobati di puskesmas, itu gratis kan semuanya jadinya. Sembuh ya sudah.
Tapi kalau memang tidak sembuh, perlu dirujuk ke rumah sakit, mereka akan dirujuk dan tidak bayar.
Saya kira pertama adalah sosialisasi mungkin ya yang harus kita tekankan.
Kedua, memang pengertian dari masyarakat sendiri, atau memang ketiga adalah dari tentu rumah sakitnya.
Jadi sebenarnya seperti kasus Deborah, setiap yang emergency sebenarnya sudah ada aturan bahwa di mana pun rumah sakit yang tidak pun bekerja sama dengan BPJS harus menerimanya.
Dan nanti akan diganti oleh BPJS.
Nah, ini yang tidak diterapkan oleh rumah sakit yang tidak bekerja sama dengan BPJS.
Sekarang kita sudah mempunyai online dengan.
Mungkin ingat 119 itu sepertinya ambulans 119 untuk kegawat daruratan.
Tapi juga bisa dipakai kadang-kadang misalnya ada kecelakaan, kita telepon saja 119, nanti tentu ambulans itu akan datang ke tempat kejadian.
Dan juga bisa menanyakan adakah ruang ICU.

Yang kosong dan sebagainya.
Mereka punya data di situ.
Tidak perlu ke klinik dulu ya?
Tidak perlu sebenarnya.
Kalau BPJS kita harus ke klinik dulu, kemudian dirujuk akhirnya ke seluruh rumah sakit.
Kalau misalnya rumah sakit memang masih ada kamarnya, maka kita akan diterima. Itu yang kadang jadi masalah. Iya.
Jadi kami sudah punya ini.
Sekarang meningkat, tahun lalu masih pada waktu kami siapkan baru 27 atau 37 yang punya.
119. Tapi sekarang sudah meningkat sampai
107.
Pertama, saya melihat yang sakit itu umumnya panik.
Saya pun kalau sakit pasti panik.
Apalagi kalau anak kita sakit, kita juga panik.
Jadi memang sering sekali komunikasi.
Di sini komunikasi tidak mungkin tidak terjadi dengan yang baik.
Kadang-kadang tentu kami juga mengerti misalnya petugas kesehatan itu juga tentu ada waktunya dia lelah, ada waktunya dia ada masalah dan sebagainya.
Komunikasi terjadi tidak begitu baik.
Nah, inilah yang.
Sering akhirnya terjadi suatu keramaian.
Saya kira terus terang juga kemarin juga masih kita selesaikan persoalan, misalnya dokternya sudah menjelaskan tapi tidak diterima, terus dipukulkan, dokternya yang dipukul ini.
Atau diobrak-abrik dengan segala itu terjadi.
Jadi memang mungkin ini era medsos.
Kalau saya punya pengalaman dari dulu persoalan ini ada sebenarnya.
Jadi mereka juga melakukan kalau misalnya ada sesuatu.
Masuklah orang ketiga di sini.
Nah, ini barangkali memang kita perlu keberhati-hatian dari rumah sakit.
Jadi memang kita juga mencegah meminimalkan kejadian-kejadian tersebut dengan tentu tata aturan yang ada di rumah sakit.
Banyak sih, kemarin kami sudah berbicara tentang JKN ini.
Kalau dilihat secara makro cukup baik.
Tetapi hal-hal kecil-kecil ini memang kita harus benahi.
Jadi sebenarnya seperti begini.
Saya juga tidak mengatakan.
Masyarakat juga harus sebenarnya juga mempunyai satu kedisiplinan atau pengertian.
Contoh, misalnya saya tinggal di daerah Kuningan ini.
Saya harusnya pertama kali ke puskesmas dulu, sakit itu.
Di mana puskesmas?
Daerah sekeliling ini di Kuningan Selatan. Saya.
Kemudian dikatakan bahwa saya cukup saya berikan obat.
Karena di dalam puskesmas, dokter atau petugas kesehatan harus bisa mengobati sekitar 144 penyakit.
Saya termasuk salah satu di sana.
Saya hanya batuk-batuk.
Kemudian dikatakan Anda istirahat aja dulu, dikasih obat batuk.
Tapi saya nggak terima.
Saya bilang saya mau pergi ke RSTM.
Nah, itu juga sering terjadi.
Dibentak-bentaklah dokter-dokter kami.
Semua bahwa saya maunya kayak rasa.
Padahal dari puskesmas misalnya batuk saya memang parah.
Dikirimnya rumah sakit regional dulu.
Rumah sakit umum daerah dulu.
Kalau daerah sini rumah sakit apa namanya yang di Tebet itu.
Bukan rumah sakit, lupa saya.
Pokoknya ada regionalnya.
Kalau di rumah sakit umum daerah tipe B ini atau tipe C yang kita kirim ini tidak bisa menguasai, ternyata penyakitnya misalnya ada.
Anggaplah agak ada sesuatu yang lebih menakutkan.
Ini kelihatannya kok cancer misalnya.
Baru dikirim ke RSTM.
Ke rumah sakit provinsi atau tipe A.
Yang mempunyai alat dokter yang lebih lengkap.
Harusnya langsung diterima ya Bu ya untuk masalah itu.
Kalau berjenjang seperti demikian, tidak semua orang langsung ke rumah sakit tipe A.
Orang cuma batuk-batuk atau pilek, periksanya di rumah sakit tipe A.
Ya akhirnya jadi puskesmas raksasa dong.
Entah itu orang memiliki BPJS, KIS, atau memang dia bukan memiliki asuransi yang full dengan biaya yang sangat tinggi pun bisa menghadapi hal itu.
Dan itu merupakan birokrasi harus dipenuhi.
Tapi tadi kalau dalam keadaan emergency tidak punya BPJS pun dia akan ditolong dalam hal ini. Ya.
Dia tetap ditolong.
Karena yang emergency siapa pun kita harus menolong.
Baik rumah sakitnya tidak bekerja sama dengan BPJS maupun bekerja sama.
Tapi jangan coba-coba misalnya apa tadi saya bilang batuk sedikit.
Maunya ditolong segera.
Dan maunya di rumah sakit tipe A.
Nah, itu yang barangkali yang kita harus juga mengerti.
Nanti kalau nggak jadi tidak ada sistem di sini.
Sekarang di era ini tidak ada lagi orang miskin dilarang sakit.
Karena dia sudah dibayarkan oleh pemerintah loh. 92,
Juta jiwa orang yang tidak mampu mempunyai kartu Indonesia Sehat.
Itu mereka tidak bayar.
Sama sekali mau sakit apa pun dibayarkan oleh pemerintah.
Yang miskin betul, 27 juta itu betul.
Tetapi kan tadi yang saya katakan hampir miskin.
Hampir miskin ini kalau sakit dia akan jatuh miskin.
Itu harus banyak.
Artinya memang betul di setiap kecamatan mesti ada.
Karena itu dan klinik-klinik mandiri.
Kedua, kalau tidak sanggup diobati, pindah ke rumah sakit tipe D.
Itu juga masih di daerah rural.
Jadi kemarin saya baru ingat misalnya daerah mana.
Mereka butuh, atau yang saya pernah sudah selesai ini di Merauke di.
Di Lombok tuh yang tempat air suci itu.
Pokoknya adalah.
Jadi sesudah itu baru tipe C.
Tipe C itu Mas, kemudian apa aja yang bisa ditolong di sana.
Terbatas juga kan.
Baru nanti tipe B atau ya C, B itu regional.
Misalnya contoh gimana ya?
Jakarta kan punya tipe A.
Apakah Bogor mesti punya tipe A?
Jadi orang-orang misalnya dari sekitar itu ke tipe B dulu.
Atau di Jakarta ini misalnya Fatmawati.
Nah, tapi kalau Fatmawati tidak bisa menolong,
Misalnya sangat complicated pasiennya.
Dikirimlah ke provinsi namanya rumah sakit tipe A.
Nah, yang terutama pengeluaran besar adalah tadi.
Sakit jantung, kardiovaskuler, sakit stroke, gagal ginjal, cancer, diabetes.
Kita sebut ini yang katastropik.
Itu hampir menyerap sepertiga dari uang yang dikumpulkan oleh BPJS.
Akhirnya ini kalau rakyat tidak mau berubah perilakunya, kan makin banyak. Ya. Oke.
Makin banyak BPJS makin banyak mesti bayar.
Tiga koma Anda bilang katakan itu memang sudah disiapkan dari APBN untuk ke BPJS.
Sekarang ini eranya bagus kok kalau menurut saya.
Jadi bukan gini, dulu kalau kita datang ke dokter itu fee for service.
Masih ada istilah saya mungkin nggak tepat, tapi kasuistik di rumah sakit.
Kaitannya dengan BPJS atau dengan Kartu Indonesia Sehat.
Saya kira tadi saya katakan sudah, kami sedang kaji betul.
Ada lubang-lubang yang kita harus perbaiki, perbaiki ya.
Walaupun mungkin tidak sempurna, masih terus berlanjut ini.
Tetapi tetap kita harus memperbaikinya.
Baik dalam fasilitas kesehatannya.
Karena itu kami juga membangun puskesmas di daerah perifer dan kemudian tantangan kita kedua SDM-nya.
Paling utama. Tanpa kesehatan kita tidak produktif loh.
Nah, sekarang tinggal pengertian juga masyarakat.
Masyarakat.
Karena itu kami punya gerakan masyarakat hidup sehat.